Densus 88 menggeledah gelanggang mahasiswa Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Riau Sabtu sore.
Penggeledahan ini diduga terkait dengan kasus terorisme.
Dengan bersenjata lengkap, sejumlah anggota Densus 88 anti teror mendatangi gedung di Jalan HR Subrantas Pekanbaru tersebut.
Dan menggeledah dilakukan petugas di gelanggang mahasiswa yang merupakan tempat berbagai sekretariat atau kantor organisasi mahasiswa FISIP UNRI atau UNRI.
Petugas juga terlihat memasang garis polisi di sekitar lokasi setelah beberapa saat melakukan penggeledahan.
Petugas keluar dengan membawa dua buah ransel dan ember yang diduga sebagai barang bukti.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak kampus maupun kepolisian.
Terkait dengan penggeledahan ini.